Nah, tadi dari penyanyi muda, kita akan lanjut ke penyanyi yang senior.
Mama Ina ini memang lekat ya dengan lagu-lagu cinta seperti Burung Camar.
Di Dadaku Ada Kamu, Surat Cinta hingga September Ceria.
Ya, meski dirilis puluhan tahun lalu, ini awet banget ya sampai dengan sekarang.
Semua pasti hafal banget lagu-lagu Mama Ina ya.
Apa sih rahasia Mama Ina nih supaya lagunya bisa melintasi berbagai zaman?
Kita simak wawancara tim Showbiz News bersama Vina Panduwinata berikut.
Anda yang besar di era 70 hingga 80-an tentu kenal dengan lagu-lagu dan sosok di balik suara indah ini.
Memulai karir sejak akhir tahun 70-an, Vina menjadi salah satu penyanyi tanah air.
Yang punya kemampuan sangat baik dalam menghayati sebuah lagu.

Mainan ini kan selalu dipuji soal jago dalam memaknai dan menghayati lagu, tapi tetap santai.
Belajarnya gimana, Mama Ina?
Kuncinya mungkin kejujuran ya.
Kejujuran artinya gini, Mama Ina berprinsip nyanyi itu nggak perlu kita kasih lihat bahwa kita jago.
Mama Ina mau nyanyi, nyanyilah dengan cara Mama Ina.
Hasilnya, lagu-lagu penyanyi
Jebolan ajang menyanyi tingkat nasional ini pun awet hingga sekarang.
Beberapa di antaranya bahkan sering digunakan oleh para kontestan ajang tarik suara.
Namun bedanya di era 80-an, para biduan hasil perlombaan sering kali menyanyikan lagu yang juga merupakan hasil kompetisi.
Susah mana nyanyiin lagu hasil lomba ciptaan lagu atau yang memang untuk Mama Ina? Kalau.
Untuk Mama Ina sendiri kan Mama Ina milih.
Tahu banget nih.
Tahu banget nih mau diapain.
Tapi kalau yang namanya ciptaan itu yang dilombakan, Mamina harus mencoba menyerap keinginan si pencipta tersebut.
Lebih dari kalau menyanyikan untuk album.
Kini setelah 40 tahun mewarnai dunia musik tanah air,
Sang bintang kembali merilis ulang lagu-lagu lawasnya dalam sebuah album bertajuk Dua Anak Manusia.
Salah satu lagu yang dijagokan adalah Dunia Yang Kudamba.
Musik dan lagu pada akhirnya sanggup melintasi zaman bukan hanya karena terus diperdengarkan.
Kemampuan para penyanyi untuk selalu beradaptasi dengan beda generasi turut jadi kunci.
Boleh coba dikit nggak Mama Ina, Dunia Yang Kudamba?
Acap kali.
Kinanti Munggarini, Evan Askam, Jakarta.